Tah, buktikan sendiri kalau bukan cucu saya.
Kegatelan, tapi anak gadis Pak Ahmad.
Sampai Juli kenapa-napa karena Radit.

Kenapa aku nggak tinggalin aja Vino di depan rumah?
Mau nggak mau mereka pasti bakal memungut dan merampas.

Vino di sini. Tapi mau aku taruh di mana ya?

Harus ninggalin kamu di sini. Tapi Tante
Nggak punya pilihan lain. Kamu harus tinggal di sini.
Sesuai pesan terakhir ibu kamu. Ya, sayang. Tante akan

Pak, si Juli sebenarnya
Di mana ya, Pak? Ya Allah, lindungi Julia.
Dia itu anak perempuan, Pak. Bahaya.
Anak itu benar-benar keterlaluan, Bu. Tega.
Sekali pergi tanpa ninggalin pesan apa pun. Mau dicari.
Ke mana coba, Bu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kumaha damang, Pak? Ah, alhamdulillah. Neng Guliti mau
Pergi ke mana ya? Pagi-pagi sekali.

Tadi. Satpam pada ke mana sih? Sepi banget.
Benar ada yang kepancing.
Mana sih ini orang-orang? Cukup, jangan nangis, sayang. Vino, jangan nangis ya. Jangan nangis, sayang. Kalau keluarga Mas Arvino nggak menerima Vino,
Aku harus cari keluarga Mbak Mita.
Pasti mereka mau nerima Vino.
Aku harus ke rumah sakit.
pasti ada yang mengurus jenazah mbak mita
pasti itu bapak yang mengajak anak kau disayangkan
Pasti cucu Bapak yang mengajak anak gadis saya kabur dari rumah.
Eh, Pak Ahmad.
Lihat-lihat dulu kalau nuduh orang.
Kalau Juli memang dari dulu susah diatur.
Bandel, kalau dia kabur, jangan nyalahin cucu saya tuh.
Hei, Pak Haji!
Juli tidak mungkin sedekat itu.
Kalau nggak dipengaruhi yang aneh-aneh.
Ini pasti karena bujukan cucu Pak Haji.
Alah, Pak Ahmad biar aku sudah lupa.
Siapa yang dulu main peluk cucu saya?
Pasti Juli yang mau ikut ke Jakarta.
Biar bareng sama Radit.

aku mau ke jakarta
aku mau ke jakarta
Mau buktikan sendiri?
Buktikan sendiri.
Kalau bukan cucu saya yang kegatelan.
Tapi anak gadis Pak Ahmad.
Kalau sampai Juli kenapa-napa karena Radit,
Akan saya bunuh dia.
Pak Haji, tolongin dong, Pak. Kumaha tuh ya?
Mak, ya Allah.
Sus, kok di sini nggak ada yang namanya Mita ya, Sus?
Mungkin yang Mbak cari salah satu mayat yang tidak dikenal di daftar ini, Mbak.
Tapi semua korbannya hangus terbakar, Mbak.
Hanya sebagian saja yang diketahui identitas.
Yang tahu.